Di dalam TPA itu kan ada presiden, kemudian wakil ketuanya adalah Pak Ma'ruf Amin, ya, wakil presiden.
Terus kemudian Pak Mensesneg, kemudian sekretarisnya adalah Pak Seskab.
Kemudian menteri yang terkait termasuk juga dari badan kepegawaian.
Jadi praktis masukan dari semua pihak termasuk menteri terkait.
Itu saja. Terkait mengenai nama orang, kemudian mengenai tugas, mengenai apalagi fungsi dan segala macam.
Semuanya sudah diserahkan kepada Pak Erick Thohir sebagai Menteri BUMN.
Penetapan Wakil Ketua DPRD Jawa Timur 1 Simanjuntak sebagai tersangka kasus dugaan suap alokasi dana hibah.
Menambah daftar panjang praktek korupsi yang dilakukan anggota dewan daerah.
Berdasarkan pantauan ICW atau Indonesia Corruption Watch, bentuk korupsi anggota Dewan Daerah adalah penyuapan dan penyalahgunaan anggaran.
Dan kita bahas sore hari ini sudah bergabung bersama kami peneliti dari Indonesia Corruption Watch, Tibiko Zabar.
Mas Biko, selamat sore.
Sore, Mbak Putri.
Mas Biko, terima kasih atas waktu Anda.
Mas Biko, kita tahu KPK sudah menetapkan 4 orang tersangka, salah satunya Wakil Ketua DPRD Provinsi Jawa Timur.
Praktek praktek seperti ini, apakah ini biasa begini memang modusnya atau ini baru ditemui atau gaya baru sekarang berkaitan dengan pelancaran penurunan atau pelancaran eksekusi dana hibah?
Terima kasih, Mbak Putri.
Tentu kita sangat prihatin dan marah betul ya apa yang terjadi di momentum Hari Anti Korupsi yang belum lama ini diperingati tanggal 9 Desember ketika ada operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK menyangkut Wakil Ketua DPRD Jawa Timur dan sejumlah oknum masyarakat seperti itu.
Nah, apa yang disampaikan tadi betul, Mbak.
Icw mencatat praktek-praktek korupsi yang dilakukan oleh anggota legislatif, maraknya adalah praktek suap dan juga penyalahgunaan wewenang.